Jagain Ibu.
Tumben kebarengan sama Neng Bunga.
Lagi marahan ya?
lagi marahan ya
Pak. Ya. Ibu badannya masih panas. Iya.
Kamu tetap sekolah.
Biar bapak yang jagain ibu.
Bapak nggak sempat masak.
Kamu sarapannya di sekolah aja ya.
Bunga berangkat dulu ya, Pak.
Kalau sudah pulang langsung ke rumah.
Jangan ke mana-mana dulu.
Ingat ibu sedang sakit ya.
Bunga gak usah masuk sekolah ya.
Tumben kebarengan sama Neng Bunga.
Lagi marahan ya?
Emang kalau lagi marahan kenapa?
Ih, jangan marah atuh.
Emang kalau aku marah kenapa?
Sok atuh dilanjut marahnya sampai sekolah.
Ngajar, Pak Sopyan.
Sebenarnya saya sedang tidak libur.
Ada satu mata kuliah.
Yang harus saya isi jam 10 pagi ini.
Tapi berhubung ibunya Bunga lagi sakit.
Saya memutuskan untuk libur aja.
Bu Nur sakit.
Penyakitnya sih nggak terlalu serius.
Dia butuh istirahat yang banyak lah.
Yaudah deh Pak, saya permisi dulu.
Semoga Bu Nur cepat sembuh.
Bapak jadi bisa kerja lagi.
Ntar kalau udah bisa kerja lagi.
Telepon saya ya, Pak.
Katanya suruh nganterin ke toko paket.
Kan gue udah di sini tinggal berangkat.
Aku udah janji sama Bang Ojak.
Sama gue aja.
Lagian ojek juga belum datang.
Itu Bang Ojak udah datang.
Ngapain lu, Pur?
Kok dari tadi diem aja, Be?
cerita dong mandin

Buat nikah sama mertuanya si Ojak.
Kan Babe yang pengen kawin sama emaknya si Tati.
Tapi kayaknya si Maya udah punya calon, Din.
Mbak Be tahu dari mana?
Kemarin waktu Babe lewat depan rumahnya si Mae.
Babe lihat si Maya keluar sama laki-laki.
Babe kagak kenal.
Bukan orang sini.
Siapa tahu Ndin kenal.
Babe yang hidupnya lebih lama dari lo aja kagak kenal.
Apalagi lu.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Alhamdulillah enti sehat.
Syukur atuh kalau bapak sehat juga mah.
Belum ada, Pak.
Pan Entis belum ketemu sama Kang Amin hari ini, Pak.
Jadi gimana nanyainnya atuh?
Nanti Entis tanyain.
Bapak lu, Tis.
Iya, Pak Mumun.
Udah.
Ketemu sama Kang Amin belum hari ini?
Emang bapakmu pengen ketemu Amin?
Bapak saya pengen saya ketemu sama Kang Amin.
Terus nanyain kerjaannya gimana.
Udah keterima apa belum?
Gue juga bingung, Tis.
stop bang aja
Bang Ojak tunggu sebentar ya.
Lu kenapa, Pur?
Saya lagi kesel, Pok.
Masih pagi udah kesel. Entar kek siang-siangan dikit kalau mau kesel.
Keselnya pagi, Pok.
Eh, Pur, lu emang udah biasa kesel.
Tapi kayaknya gue penasaran, lu kesel kenapa sih?
Tadi pas saya ke rumahnya Ineke, Inekenya nggak ada.
Terus pas saya telpon, HP-nya nggak diangkat.
Yah, gitu doang aja.
Saya belum selesai, Pok.
Tadi saya udah nolak orderan Ani.
Pas saya gagal ketemu Ineke, saya mau jemput Ani.
Eh, aninya udah dijemput ojak.
Ngapa lu mesem?
Saya seneng, Pur, ada temen galau.
Barusan ngirim apaan?
Masih ada kagak?
Ada, Bang Ojak mau beli.
Iya, mau hadiahin emak.
Ya udah, nanti ke rumah aja sekalian lihat barangnya.